Sejumlah data pemerintah Indonesia diretas Bjorka.
Di antaranya data Komisi Pemilihan Umum yang berisi data.

Data 1,3 miliar kartu telepon seluler Indonesia.
Juta data pelanggan PLN.
Hingga data dokumen Presiden Joko Widodo.
Bahkan seakan meledek pemerintah Indonesia.
Hacker Bjorka membocorkan data pejabat pemerintah.
Yang dinilai bertanggung jawab soal keamanan data cyber.
Yakni data pribadi Menteri Kominfo Johnny G. Plate.
Uniknya aksi Bjorka yang membocorkan data pemerintah.
Justru didukung sebagian warganet.
Sejumlah warganet mengungkapkan keprihatinannya.
Dengan pemerintah yang seakan tidak bertanggung jawab.
Melindungi data pribadi rakyatnya.
Aksi hacker Bjorka pun terus berlanjut.
Bahkan beberapa kali memenuhi.
Seperti membocorkan data Supersemar.
Kasus Munir, dan terakhir.
Aksi Bjorka yang semakin jadi.
Akhirnya membuat pemerintah Indonesia.
Tidak lagi menganggap peretasan ini sebagai angin lalu.
Menteri Komunikasi dan Informatika.
Johnny G. Plate memaparkan.
Bahwa Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Polri, dan BSSN.
Akan membentuk Emergency Response Team.
Untuk menelaah kasus kebocoran data.
Namun meski telah membentuk tim,
Pemerintah kembali menganggap data yang dibocorkan Bjorka.
Adalah data umum, bukan data spesifik.
Di rapat dibicarakan bahwa
Memang ada data-data yang beredar.
Salah satunya oleh Bjorka. Ya.
Tetapi data-data yang itu setelah ditelaah sementara.
Adalah data-data yang sifatnya umum.
Data-data umum, bukan data-data spesifik.
Dan bukan data-data yang terupdate sekarang.
Kepala Sekretariat Presiden.
Heru Budi Hartono menegaskan.
Apa yang diretas Bjorka?
Hanyalah daftar isi.
Dan tidak ada isi surat Presiden Joko Widodo.
Kalaupun itu bisa masuk.
Itu paling masuk yang bisa didaftar isi aja.
Isi surat itu tidak akan.
Sejauh ini tidak.
Karena kan saya yang tahu.
Paling masuk ke.
Dan window awal itu kan banyak.
Banyak pagernya lah.
Meski pemerintah menyangkal.
Bahwa data yang dibocorkan Bjorka.
Bukanlah data penting.
Praktisi keamanan cyber.
Alphonse Tanujaya menilai.
Pemerintah telah gagal.
Mengamankan data di lembaga mereka.
Dengan respon pemerintah,
Enteng data yang bocor.
Adalah data pribadi masyarakat.
Pemerintah setiap kali.
Mengalami kebocoran data.
Informasikan ke masyarakat.
Bocornya di mana?
Tapi yang terjadi
Malah nomor satu.
Nah, itu yang membuat
Peretas itu merasa ditantang.
Oh, jadi aku dibilang bahwa.
Data itu nggak valid atau apa. Padahal nyata-nyata menurut pengetesan Vaksincom datanya valid.
Muncul di situs gelap Breach Forum. Bjorka yang mempunyai akun Twitter dan baru bergabung pada September 2022 dengan lokasi Warsawa, Polandia. Bjorka sebenarnya sudah beraksi sejak tahun 2020 dengan membocorkan
Lalu pada Juni 2020.

Sebuah perusahaan internet.
Aksi Bjorka tidak hanya
Tetapi juga ikut mengkritik.
Apa yang terjadi di Indonesia.
Apa yang dilakukannya.
Adalah cara baru.
Dirinya juga ingin menunjukkan.
Jika kekuasaan berada
Di tangan orang yang tidak mumpuni.
Maka sebuah negara.